Bergabung melalui sambungan telepon ada Hiramsyah Sambudi Taib, Ketua Tim Percepatan 10 Destinasi Pariwisata Prioritas dari Kementerian Pariwisata.
Selamat malam, Pak Hiramsyah.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Selamat malam Pak, terima kasih sudah bergabung di CNN.
Setelah kalau bisa saya koreksi, bisa Bapak koreksi, setelah Candi Borobudur, Prambanan, kemudian Subak.
Sekarang kita ada Sawahlunto yang menjadi atau masuk dalam daftar warisan dunia versi UNESCO.
Apa sih Pak sebenarnya pertimbangan untuk menetapkan akhirnya Sawahlunto ini sebagai warisan dunia dari UNESCO, Pak?
Tadi satu tambah satu lagi, Sangiran.
Nah, Sangiran dikoreksi ditambahin satu tuh, saya lupa tuh Pak.
Karena udah ada empat. Akhiran tahun 19.
Jadi gini, yang pertama-tama tentunya ini sejalan dengan
Visi dan program kerja Pak Presiden Jokowi bahwa pariwisata telah ditetapkan sebagai satu dari tiga leading sector.
Yang diharapkan menjadi lokomotif baru pertumbuhan ekonomi kita.
Sekaligus juga berperan sebagai satu mekanisme dalam melakukan fungsi konservasi dan pelestarian.
Karena di era pariwisata saat ini yang juga kita adopsi secara baik.
Kita sepakat dengan spirit.
Semakin dilestarikan, semakin mensejahterakan.
Nah, ini sejalan dengan itu.
Nah, tadi kalau menjawab pertanyaan Mbak Tiffany mengenai apa sih
Yang pertama-tama tentunya kita sangat berbangga hati bahwa.
Ombilin Sawalunto ini ditetapkan sebagai warisan budaya dunia UNESCO.
Dengan mendapatkan dua yang kita sebut sebagai outstanding universal value.
Atau kita sebut sebagai kategori nilai universal luar biasa.
Yang pertama adalah karena Ombilin Sawalunto ini mempunyai nilai-nilai perihal.
Pertukaran penting dalam nilai kemanusiaan sepanjang masa atau dalam lingkup kawasan budaya.
Kemudian dalam perkembangan arsitektur dan teknologi, seni monumental, perencanaan kota, dan desain lanskap.
Kita kan sama-sama tahu bahwa Ombilin ini sudah dimulai sejak abad ke-19.
tepatnya tahun seribu delapan ratus delapan puluh delapan
Dengan membawa teknologi.
Yang cukup canggih pada waktu itu dari Eropa.
Tapi yang menarik kemudian bisa berkolaborasi dan dikawinkan dengan kearifan lokal Sumatera Barat.
Nah, kombinasi dari teknologi kemudian pada masa itu yang cukup luar biasa canggih ya.
Kemudian terkenal juga sebagai salah satu tambang batubara yang terbaik pada waktu itu.
Pada zamannya, kemudian dikombinasikan dengan tipe bangunan.
Karya arsitektur, kemudian lanskap yang menggambarkan tahapan penting dalam sejarah manusia.
Itu yang membuat warisan tambang batubara Ombilin Sawahlunto mendapatkan dua outstanding universal value.
Nah, kalau kita lihat kriteria umumnya dari UNESCO, kurang lebih ada 10 kriteria.
Yang pertama, mewakili sebuah karya yang kreatif yang diciptakan manusia.
Yang kedua menunjukkan perkembangan dalam arsitektur teknologi seni monumen atau desain lanskap.
Ketiga, sebagai saksi peradaban manusia yang pernah hidup atau yang telah hilang.
Keempat, sebagai situs luar biasa. Yang kelima, menjadi contoh dari pemukiman masyarakat tradisional.
Yang keenam, bisa dihubungkan secara langsung atau nyata dengan peristiwa atau tradisi, dengan ide-ide dan kepercayaan.
Atau karya seni dan sastra yang memiliki signifikansi universal.
Kemudian ketujuh, fenomena alam yang superlatif.
Yang kedelapan adalah tahapan utama sejarah.
Yang 9 mewakili proses ekologi dan biologis yang signifikan.
Yang ke-10 mengandung habitat alami yang signifikan untuk konservasi.
Oke, Pak Hiramsyah, tentunya dengan Sawahlunto yang ditetapkan sebagai warisan budaya dunia baru versi UNESCO ini.
Bisa mendongkrak pariwisata Indonesia khususnya mungkin untuk daerah Sumatera Barat ya Pak ya.
Apa setelah penetapan oleh UNESCO ini apa yang kemudian berubah mungkin?

Bahkan juga mungkin akan seperti apa.
Karena Walhi masih mencatat masih ada aktivitas tambang di Ombilin di Sawalunto.
Yang bisa berpotensi mengakibatkan kerusakan lingkungan di sana, Pak?
Ya, Mbak Tiffany. Jadi kalau kita lihat ini sejalan dengan spirit pariwisata.
Sebagai pertumbuhan atau motor ekonomi baru kita.
Tapi tentunya memang karena memang ada sejarah masa lalu eksplorasi sumber daya alam.
Tapi kita berkeyakinan bahwa terutama ini dalam konteksnya Ombilin Sawahlunto, karena memang ini sudah beberapa tahun yang lalu.
Tepatnya perdanya itu kalau nggak salah 2001 gitu ya.
Ombilin Sawahlunto sendiri sebenarnya dalam beberapa tahun terakhir sudah bertransformasi menjadi salah satu destinasi wisata unggulan.
Penghargaan atau warisan budaya dari UNESCO ini semakin mengukuhkan.
Karena buat kita salah satu value-nya adalah branding.
Dengan sudah ditetapkan oleh UNESCO, dia menjadi masuk sebagai satu dalam peta dunia unggulan termasuk destinasi wisata.
Nah, ini yang tentunya kita bisa jual ya dengan branding UNESCO tadi.
Dan tentunya juga memberi semangat lebih tinggi kepada destinasi-destinasi lainnya.
Untuk semakin sungguh.

Sehingga betul-betul kita bisa menjadikan sektor pariwisata sebagai salah satu dari motor ekonomi kita.
Oke, singkat saja Pak Hiramsyah, terakhir sudah lama atau sudah sejak lama Ombilin ini ditetapkan menjadi destinasi wisata unggulan tadi ya Pak ya.
Seperti Bapak sudah sebutkan.
Seberapa optimis akan ke depannya?
Ini juga akan menjadi satu lagi untuk menggerus atau apa ya?
Sebagai motor untuk menggenjot pariwisata di Indonesia.
Sekarang kan soalnya isunya tiket pesawat domestik ini lagi cukup angkanya cukup mahal kan.
Ya untuk mendorong wisatawan-wisatawan lokal untuk oke, ini Sawahlunto, ini begini.
Ada yang bisa atau banyak aktivitas yang bisa Anda lakukan di sana, pengenalan itu untuk mendorong masyarakat bisa ke sana seperti apa, Pak?
Ya, kalau masalah tiket mahal, terutama tiket domestik.

Juga dalam waktu tidak terlalu lama akan berangsur-angsur kembali normal atau wajar gitu ya.
Kemarin hanya mungkin kaget sebentar.
Saya yakin pasti ada satu mekanisme yang bisa dilakukan untuk membuat tiket pesawat, terutama yang dilakukan oleh Garuda, kembali berangsur wajar atau normal dalam tanda petik.
Karena kita sama-sama tahu bahwa Garuda, Citilink, dan lain itu adalah national flag carrier.
Dan tentunya national flag carrier itu spiritnya adalah memberikan kontribusi terhadap sektor yang jauh lebih luas ya.
Terutama kalau kita lihat sekarang adalah sektor pariwisata.
Nah, saya yakin dengan begini akan semakin meningkatkan nilai tambah dari Ombilin Sawahlunto untuk semakin menarik.
karena buat orang eropa orang orang dari luar negeri mereka juga ingin lihat kan satu peradaban yang di masa lalu
Tentunya juga wisatawan mancanegara. Karena buat orang Eropa, orang-orang dari luar negeri, mereka juga ingin lihat kan satu peradaban yang di masa lalu.
Tapi masih dipertahankan sampai dengan sekarang dan nilai tambahnya adalah mampu beradaptasi dan berkolaborasi dengan budaya dan kearifan lokal, terutama Sumatera Barat yang kita sama-sama tahu sangat kaya dari sisi aspek budaya, kuliner, dan juga kekayaan alamnya.
Oke, jadi satu lagi ya destinasi yang harus kita kunjungi, harus kita datangi adalah Sawahlunto, Ombilin Sawahlunto, Sumatera Barat ya. Terima kasih Pak Ihram. Dan nggak cukup.
Nggak cukup Ombilin Sawahlunto.
Itu bisa seminggu sendiri tuh keliling Sumatera Barat. Onde mande.
Sambil kuliner juga Pak, jalan-jalan.
Terima kasih, Pak Hiramsi.
Sama-sama.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia malam hari ini.